Kita kembali ke Jakarta, jalan lintas bawah atau underpass Mampang pagi ini diuji coba dan dibuka untuk kendaraan.
Dibukanya underpass ini diharapkan bisa mengurangi kemacetan di wilayah tersebut.
Dan untuk mengetahui bagaimana uji coba tersebut sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, selamat pagi. Bagaimana suasana uji coba pagi ini? Apakah ramai kendaraan yang ikut melakukan uji coba jalan underpass ini? Ya, selamat pagi Aldi dan juga Lady. Setelah mengalami penundaan pada tanggal 7 April 2018 ataupun hari Sabtu kemarin, akhirnya
Aldi dan juga Lady. Padahal tadi pagi sebelum dibuka pukul 6.20 waktu Indonesia Barat, lalu lintas di Jalan Mampang menuju arah Kuningan terlihat sangat padat sekali.
Dan ini memang biasanya terjadi sehari-hari, terutama pada jam kantor, jam berangkat kantor pada pukul 6 sampai dengan pukul 10 pagi, jalanan ini selalu padat.
Tetapi baru dibuka sekitar 15 menit lamanya, tapi arus lalu lintas di kawasan Mampang menuju ke arah Kuningan ini terlihat cukup lengang ataupun mengalir seperti itu.
Sejumlah kendaraan-kendaraan memang sudah melintasi beberapa underpass.
Dan juga walaupun tadi pada saat dibuka sekitar 5 menit masih terjadi kebingungan dari sejumlah pengendara, baik itu kendaraan roda 2 ataupun roda 4 yang tidak tahu harus memilih jalan mana yang harus mereka pilih menuju ke arah Kuningan.
Karena memang sehari-hari mereka melewati sisi kanan ataupun sisi kiri dari underpass ini sendiri.
Tetapi ketika sudah diberikan informasi ataupun himbauan oleh pihak Dinas Perhubungan, kepolisian, dan juga pihak dari petugas bus Transjakarta yang memang bertugas untuk mengatur lalu lintas di sini.
Maka sejumlah kendaraan pun sudah bisa.
Melewati underpass ini sendiri.
Dan underpass dengan total anggaran 183 miliar ini memiliki panjang sekitar lebih dari 800 meter dengan lebar rata-rata antara 15 meter sampai dengan 22 meter.
Di masing-masing jalurnya terdapat dua lajur yang bisa digunakan oleh sejumlah pengendara.
Dan ini memang diprediksi bisa mengurai kemacetan di kawasan Mampang ataupun Kuningan sampai dengan 30 bahkan 40%.
Karena memang kemacetan yang biasanya terjadi itu terlihat di kawasan Simpang Mampang.
Dan juga di Simpang Kuningan sana.
Karena pertemuan empat arus lalu lintas antara kendaraan-kendaraan dari arah selatan menuju ke arah utara.
Yaitu dari Mampang menuju ke arah Kuningan, lalu arah sebaliknya.
Dan juga dari arah Semanggi menuju ke arah Pancoran.
Dan juga dari arah Pancoran menuju ke arah Semanggi yang memang biasanya berpusat di Simpang Kuningan itu sendiri.
Dan saat ini sejumlah petugas dari Dinas Perhubungan dan juga kepolisian masih melakukan pengaturan lalu lintas.
Guna memberikan informasi bahwa jalan underpass ini ataupun jalan lintas bawah ini.
Sudah bisa digunakan oleh sejumlah pengendara.
Ada sejumlah hal memang yang bisa dinikmati oleh sejumlah pengendara yang melintasi underpass ini sendiri.
Tidak hanya badan jalan itu sendiri.
Tetapi juga ketika malam hari sejumlah penerangan juga sudah disiapkan.
Lampu-lampu hias juga sudah disiapkan untuk memberikan nilai seni ataupun artistik pada malam hari sendiri.
Itu yang dikatakan oleh Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno beberapa waktu lalu.
Saat melakukan peninjauan jelang dibukanya underpass ataupun jalan lintas bawah.
mampang kuningan sendiri
Dan mungkin Lady dan juga Aldi ketika akan berangkat ke kantor dari arah selatan juga bisa menggunakan jalan ini.
Lalu keluar di ram yang menuju ke arah Gatot Subroto dan juga berputar balik untuk masuk ke Jalan Kapten Tendean.
Kembali ke studio, Lady dan juga Aldi.
Baik, terima kasih Albi Pratama untuk informasi Anda dan selamat bertugas kembali.